Inilah video amatir milik Riwandi yang merekam detik-detik ambruknya bangunan tiga lantai di Jalan Pisangan Baru Tengah Raya, Matraman 1, Jakarta Timur.
Bangunan yang masih dalam tahap pengerjaan ini ambruk separuh dan menimpa bangunan yang berada di sebelahnya.
Kira-kira jam 11.40. 11.40. 11.40, berarti tadi terdengar suara gemuruh, tiba-tiba gedungnya baru.
Mbaknya langsung lari tuh.
Lari pas sudah kedengaran sedikit langsung pada lari, terus udah pada turun semua. Oh, gitu. Ini bangunannya baru.
Dibangun baru lagi dikerjaan atau gimana?
Dikerjain juga udah lama, lagi dalam pengerjaan.
Ruko berarti ini ruko atau apa? Sih mau kos-kosan. Siap.
Petugas kepolisian dari Polsek.
Polsek Matraman langsung melakukan olah TKP untuk memastikan penyebab pasti ambruknya bangunan tiga lantai itu.
Bangunan rubuh, jadi langsung kita ke TKP.
Apa sih bangunan ini, Bang?
Bangunan 3 lantai sepertinya diperuntukkan untuk kos-kosan.
Milik Ibu Heni, kebetulan pemiliknya sedang keluar kota.
Ini masih dalam tahap pembangunan, Pak?
Betul, betul sekali.
Rekan-rekan lihat sendiri.
Masih tahap pembangunan, mungkin perkiraan atau material-materialnya kurang kuat, berarti roboh.
Ini kan menimpa bangunan sebelah, Pak, ya.
Ini ada evakuasi nggak untuk keseluruhan dari petugas?
Untuk korban tidak ada ya, korban tidak ada.
Tadi sudah cek di sebelah, mungkin sedikit kena reruntuhan aja.
Saat kejadian, sejumlah pekerja proyek tengah beristirahat.
Tak ada korban luka maupun korban jiwa dalam peristiwa.